Sebagian dari kita mungkin belum pernah mendengar nama Johnny Asadoma.
Pria asal Nusa Tenggara Timur itu pernah mengharumkan nama Indonesia di kancah tinju internasional.
Tak hanya sukses di ring tinju, Johnny pun menapaki kesuksesan saat berkarir sebagai anggota polisi.
Sosok Jenderal Polisi Johnny Asadoma kami pilih sebagai Sports Person on Wednesday.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports hari ini.
Saya Anita Mai, selamat malam dan salam sport. Saya ini dibesarkan di Kupang, Nusa Tenggara Timur. Kebetulan di lingkungan tempat tinggal saya itu senior.
Senior saya banyak yang petinju. Ada beberapa sasana tinju di tempat.
Nah, karena itu saya sering melihat mereka berlatih.
Saya sering menonton mereka bertanding di tingkat lokal.
Nah, di situ tumbuhlah minat dan kecintaan terhadap tinju.
Dulu memang begitu saya bertinju itu saya sudah punya tekad untuk menjadi juara.
Jadi saya awalnya juara di tingkat lokal, di tingkat Kupang.
Kemudian tingkat Nusa Tenggara Timur, tingkat regional Nusa Tenggara.
Kemudian di tingkat nasional.
Mendapatkan perhatian dari pelatih nasional, dari para pengurus pusat.
Sehingga saya selalu dipanggil dalam setiap kejuaraan-kejuaraan internasional.
Apalagi dalam SEA Games tersebut.
Saya berhasil meraih.
Medali emas pada SEA Games ke-12 tahun 83 di Singapura.
Setelah SEA Games itu ada Piala Presiden.
Saya mendapatkan medali emas dan itulah kualifikasi.
Sehingga saya bisa mengikuti Olimpiade Los Angeles tahun
Yang merupakan impian.
Seluruh atlet di muka bumi ini untuk bisa tampil pada Olimpiade.
Maka tahun 85 saya secara bulat tekad saya berhenti tinju.
Dan saya mendaftar lagi di Akademi Kepolisian.
Dan syukur saya bisa lulus dalam setiap proses seleksi.
Kemudian saya bisa mengenyam pendidikan di Akademi Kepolisian Semarang.
Kita ini sudah dasarnya petinju, dan darah kita ini sudah darah tinju juga.
Sehingga waktu lulus Akpol, saya mau ikut bertanding lagi tapi tidak diizinkan.
Tapi begitu lulus, saya aktif di kepelatihan, saya aktif di wasit hakim, kemudian sebagai penyelenggara, kemudian sebagai tim manajer.
Jadi saya aktif di organisasi.
Kita sudah 3 kali kita gagal mengirim petinju ke Olimpiade.
Sehingga saya terpanggil untuk mau menjadi ketua, memegang langsung pucuk pimpinan di Pertina ini.
Agar saya bisa menyumbangkan semua yang saya miliki tadi untuk Pertina.